Jemaah An-Nasir di Goa, Sulawesi Selatan menggelar sholat Idul Adha pada Kamis pagi.
Meski sholat digelar di lapangan terbuka, namun pelaksanaannya tetap mengikuti protokol kesehatan dengan mengenakan masker.
Jemaah An-Nazir yang bermukim di pesisir Danau Mawang menggelar ibadah sholat Idul Adha lebih awal dari yang ditetapkan oleh pemerintah.
Penetapan Idul Adha berdasarkan hisab atau perhitungan bulan serta didukung oleh pertanda alam, yakni pasang surut air laut.
Dalam khutbah sholat Idul Adha, pemimpin jemaah An-Nazir sekaligus imam sholat Samiruddin Pademui menekankan kesabaran dan pengorbanan dalam menjalankan kehidupan sehari-hari.
Ia juga berpesan untuk tetap menjaga kesehatan agar terhindar dari COVID-19.
Tetap menggunakan metodologi yang selama ini kita pakai, yaitu mengamati dulu bulan purnama 14.
Lalu kemudian tiga terakhir itu.
Kemudian jam terbitnya bulan sabit di subuh hari pada bulan terakhir, nanti dipadukan dengan fenomena alam.
Yang paling pasti bahwa itu adalah pergantian bulan itu ditandai dengan pasang puncak atau kondak air laut. Nah,